Kita beralih ke informasi lain, Ibu Negara Iriana Joko Widodo dan Ibu Mufidah Kala.
Beserta istri para menteri memperingati acara Hari Kartini di Istana Bogor, Jawa Barat.
Peragaan busana yang menampilkan kebaya nasional dihiasi kain khas Nusantara menambah kemeriahan acara.
Acara ini juga dihadiri istri-istri gubernur se-Indonesia dan tiga menteri perempuan.
Di antaranya Menteri Luar Negeri Retno Marsudi, Menteri Pemberdayaan Perempuan dan Perlindungan Anak Yohana Yambise,
Dan Menteri Kehutanan dan Lingkungan Hidup Siti Nurbaya Bakar.
Bertema Perempuan Indonesia yang Menginspirasi.
Ibu Iryana juga berdialog dengan aktivis atau tokoh perempuan yang mengabdikan diri pada masyarakat.
Acara pun ditutup dengan pemberian penghargaan kepada wanita inspiratif yang aktif dalam kegiatan sosial.
Seperti menolong anak-anak yang terjerat narkoba.